Presiden Joko Widodo kembali menjenguk Menko Polhukam Wiranto pada Jumat siang.
Menurut Presiden, kondisi Wiranto sudah stabil dan semakin membaik.
Presiden Joko Widodo kembali menjenguk Menko Polhukam Wiranto di Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat Gatot Subroto pada Jumat siang.
Jokowi tiba di sekitar ataupun di RSPAD sekitar pukul 11 siang dan langsung masuk melalui pintu samping VVIP Pavilion Kartika.
Usai menjenguk Wiranto, Jokowi didampingi Kepala RSPAD Dr. Terawan, Menteri Sekretaris Negara Pratikno,
Serta tenaga ahli Kedeputian 4 Staf Presiden Ali Mokhtar Ngabalin memberikan keterangan kepada media.
Jokowi mengatakan kondisi Wiranto sudah stabil dan mulai membaik setelah menjalani operasi semalam.
Ya, baru saja tadi saya menjenguk lagi Menko Polhukam.
Bapak Wiranto, dan alhamdulillah kondisinya sudah stabil, semakin baik.
Tadi bisa berkomunikasi, sudah berbicara dengan saya tadi.
Sudah menyampaikan artinya sudah kondisinya sudah semakin baik.
Kita berdoa bersama agar beliau segera diberikan.
Pemulihan, kesembuhan secepat-cepatnya.
Kemarin langsung saya sudah perintahkan juga kepada Kapolri untuk pejabat-pejabat.
Agar diberikan.
Tambahan pengamanan, meskipun sudah ada, tetapi diberikan tambahan pengamanan agar.
Peristiwa yang terjadi pada Menko Polhukam, Bapak Wiranto, tidak terulang lagi.
Ya, saya rasa itu.